Jumat siang, warga Desa Warung Petai, Kecamatan Cicalengka, Kabupaten Bandung,
Digegerkan dengan penemuan mayat bocah perempuan berusia 5 tahun.
Di dalam toren penampungan air yang terletak di lantai 3 sebuah rumah kontrakan milik warga setempat.
Penemuan korban yang diketahui bernama Aulia ini berawal ketika ibu serta ayah tiri korban.
Yang tengah mencari keberadaan Aulia yang sudah menghilang sejak Kamis malam kemarin.
Saat mencari ke lantai 3 rumah kontrakan yang juga tempat tinggal ibu dan ayah tirinya,
Ayah tiri korban dan saudaranya mencurigai sebuah toren yang tutupnya terbuka.
Dan setelah dilihat ke dalam toren, ditemukan Aulia dalam kondisi tenggelam sudah tidak bernyawa.
Saya kan udah subuh nyari-nyari ke sini nggak ada. Terus pas saya ganti baju mau ke Kapolsek.
Katanya jam 9 terakhir di sini teh mau laporan ke Kapolsek. Ada berita dari sini.
Ada katanya ada di dalam toren.
Sementara, polisi tengah memeriksa 4 orang saksi terkait penemuan jasad korban.
Dan belum bisa memastikan adanya unsur tindak pidana dalam kasus tersebut.
Kami sedang dalam pendalaman informasi, kemudian dalam penyelidikan.
Sambil menunggu hasil olah TKP tim identifikasi dan menunggu otopsi dari pihak rumah sakit.
Jadi belum bisa memutuskan.
Belum, kami belum bisa menentukan.
Usai melakukan olah tempat kejadian perkara, petugas langsung membawa jenazah korban.
Ke Rumah Sakit Umum Daerah Cicalengka untuk diautopsi.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.